Aku lagi gak ada kegiatan nih.
Aku ada keperluan dulu.
Waktu itu saya kenal dia di sini.
Mau beli sepatu.
Tapi yang cocok belum ada.
Waktu dia mau ke sini.
Kita terus mau ke Punclut.
Kita udah pulang.
Udah sampai rumah.
Nggak jadi ke Punclutnya.
Akang mau makan sekarang?
Saya yang cari info aja.
Siapa yang ngeroyok Taslim.
Nanti kita berunding lagi.
nasi satu lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
nih.
Bang sudah dapat info soal Cecep?
Istrinya di kampung harus dikasih tahu.
Kalau besok belum ada kabar.
Kang Gobang saya minta ketemu.
Sama istrinya Cecep.
Kalau Akang sudah sembuh.
Gak usah pergi lagi ke Bandung.
Akang di sini aja.
sampai jumpa lagi
mamak gak exact aesthetima
Depan.
Makannya di rumah aja. Uang mama udah habis.
Buat beli baju papa.
Kamu masak apa?
Kamu masaknya mewah terus.
Kalau Akang nggak suka, sop iganya buat Nining aja.
Bukan nggak suka, selang-seling sama sayur sawi.
Dari dulu makan sayur sawit terus, nggak bosan?
Papa udah mama beliin baju, masih cemberut aja.
Ya udah, kita pulang.
Papa mau makan mie yamin kuah.
Masalah kerjaan, masalah di terminal.
Masalah kerjaan gak usah dibawa-bawa ke rumah.
Mama gak bisa makan juga.
Takut besok di rumah nggak bisa.
Kalau lagi off mah.
Ini kan lagi jalan-jalan.
Maksud saya sama pacar.
Lagi sibuk nggak?
Enggak, lagi santai aja.
Cuma jalan jalan dekat rumah.
Cari udara segar.
Mau nemenin aku?
Pakai motor ke Cihamplas.
Sekarang juga bisa.
Yaudah, jemput aku.
Iya, tapi aku mau mandi dulu.
Dia kan sekarang libur juga.
Kenapa nggak kamu ajak jalan jalan?
Terus sampai dia ditodong.
Berhasil saya temuin dibantu Kang Murad.
Saya dapat poin.
Dia ngajak saya makan.
Tapi waktu dompet temennya yang dicopet.
Dia minta tolong sama saya buat nyari.
Saya waktu itu minta tolong Kang Murad lagi.
Bukannya ditolongin, malah disuruh lapor polisi.
Waktu saya ketemu Ranti, ceritanya juga sama.
Nah.
Hari ini aja yuk.
Aku ada keperluan dulu.
Ketemu di Asia Afrika.
Waktu itu saya kenal dia di sini.
Mau beli sepatu.
Tapi yang cocok belum ada.
Waktu dia mau ke sini lagi.
Dompet dia kecopetan di jalan.
Saya temuin dompetnya.
Dibantuin Kang Murad juga.
Kenapa kamu gak libur aja terus jalan sama Ranti?
Gak ada ini.
Kalau nggak ditungguin.
Kamu mah suka lama.
Harus santai atuh.
Nggak bisa diburu buru.
Kapan ya kita punya cukup uang?
Terus punya kendaraan.
Biar hari libur teh bisa lebih bermakna.
Gak tahu, John.
Mau ke pasar.
Mau ketemu dik dik.
Mau silaturahmi atau curhat?
Biasa narik iuran.
Kenapa kita nggak punya anak buah seperti Gobang sama Dik Dik?
Dik dik sekarang sama seperti kita.
Nggak punya anak buah.
Kalau gitu seperti gobang aja.
Gobang sakit kepala gara-gara anak buahnya.
Pusing gara-gara masalah kerjaan?
Kan Nining udah bilang.
Masalah kerjaan jangan dibawa ke rumah.
Waktu masih aktif.
Kamu suka pusing juga nggak?
Akang kurang selera.
Pan Esi bikin telur ceploknya masih pakai resep yang sama.
Sejak puluhan tahun yang lalu.
Sebabnya bukan itu.
Tapi di otak Akang.
Udah suasana kita makan berdua di Punclut.
Makan nasi merah.
Ikan asin jambal roti.
Sama sambal dadak.
Akang nyalain Esi kita nggak jadi ke Punclut.
Cuma di otak Akang.
Akang ditinggal sendirian.
Udah, kamu nggak usah banyak nanya.
Thank you.
masih sangkapan di van
nah udah udah